Jaya Katuang akan memberikan lahan.
Sama seperti apa yang sudah dia lakukan kepada para bangsawan yang sudah berjanji akan setia kepadanya.
Kita bisa bangun kekuatan.
Sakauni, mana mungkin Raden Dyah Wijaya itu ayahmu?
Sedangkan usianya sebaya denganmu.
Jadi menurutku janggal.
Benar juga, usianya memang tak beda jauh dariku.
Sakawuni, dulu aku pernah bicara denganmu.
Waktu aku menjadi tawan.
tidak ada pengetahuan
Raden Wijaya usianya hanya bertaut 2 atau 3 tahun darimu.
Jadi tidak mungkin.
Kalau Raden Diawijaya adalah ayahmu, apa kamu tahu?
Mungkin dengan kamu memberitahu siapa ibumu.
Siapa tahu kami bisa mengetahui siapa ayahmu.
Kalau kamu mengatakan siapa ibumu.
Sepertinya keberadaan kita.
Tidak diinginkan di sini.
Tentu saja.
Itu karena Romo.
Kita. Kalau tahu begini, menyesal Romo datang ke Keraton Kediri, Ger.
Hai Empu Anggareksa.
Di mana sopan santunmu kepada Raja Kediri?
Romo, aku mohon membungkuklah.
Demi keselamatan nyawa kita.
Sembah hormat saya kepada Gusti Prabu.
Bukankah kau adalah murid dari Empu Sasi?
Benar, Gusti Prabu.
Guru dan juga.
Kakek gurumu adalah abdi setia kerajaan Kediri.
Akan menjadi abdi setiaku di kerajaan Kediri ini.
Akan menjadi seorang pengkhianat.
Seperti Ken Arok.
Kau sebagai ayahandanya.
Harus bertanggung jawab.
Ada benarnya Adipati Kurawa.
Jika aku menangkap.
Maka aku bisa memaksa Kamandanu.
Untuk datang ke hadapanku.
Kediri telah menaklukkan Singosari.
Dan sebagai empu.
Dan mengenai nyawa saya.
Semuanya saya serahkan.
Atas dau Gusti Prabu.
Dengan janji setiamu itu.
Aku ingin kau menjadi pandai besi.
Di kerajaanku ini.
Karena kau adalah murid dari Empu Sasi.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Aku akan mendukungmu.
Dan mendukung untuk mengalahkan Kediri.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu, Paman?
Kamu harus menyerahkan diri.
Dan minta ampun kepada Jaya Katon.
Dan jika kamu menang perang,
Aku minta setengah wilayah.
Yang menjadi taklukan.
Aku menerima persyaratan dari paman.
Untuk membagi wilayah kekuasaan.
Tapi aku tidak bisa menerima persyaratan.
Untuk menyerah pada Jayakatwang.
Kamu tidak punya bala tentara.
Dan tidak punya wilayah kekuasaan.
Bagaimana kamu bisa mengalahkan Jayakatwang?
Paman Arya Wiraraja.
Kan gagasan seperti itu.
Usulan itu memang terdengar sangat gila.
Tolong Kanda dengarkan aku kali ini.
Menginginkan Kanda untuk mengucapkan kesetiaan.
Jika Kanda mampu melakukan itu,
Jaya Katwang akan memberikan lahan.
Sama seperti apa yang sudah dia lakukan kepada para bangsawan.
Yang sudah berjanji akan setia kepadanya. Dan
Dibutuhkan untuk membangun.
Kekuatan. Tidak. Aku tidak mau.
Sampai kapan pun.
Aku tidak akan pernah mau.
Menyerah pada Jaya Katwang.
Mertuamu, tapi dia ayah kandungku.
aku tidak mau

Aku
Ibuku adalah.
Dewi.
Biru.
Aku
Jagat Dewa Batara.
Ternyata benar dia anak Tunjung Biru.
Apakah dia anakku yang selama ini aku cari?
Aku mengenal ibumu.
Apa kau mengenal ayahku juga?
Aku akan menang.

tetapi mieja kalau berjalan lebih baik cruz telinga
ain warissa pardah dianak
banyak bantuan bap histers ga
siapa yang mem mcgregor

Bisakah kamu berpikir
Menggunakan akal sehat kamu.
Kamu bisa mendapatkan pengampunan.
Dan juga lahan itu.
Untuk menjalankan rencana kita, Kanda.
Itu kan lebih baik daripada kamu hanya sekedar.
Berdiam diri di Sumenep.
Aku tetap pada pendirianku.
Aku tidak pernah mau.
Tunduk pada Jekatong.
Orang yang Jaya Katong bunuh itu adalah.
Ayah kandung aku.
Aku sendiri bisa merendah.
Kenapa Kanda tidak bisa sedikit mengalah?
Dan menyampingkan ego Kanda.
Jika Kanda ingin kembali merebut.
Kekuasaan di Singosari.
Kanda harus bisa.
Mengutamakan rencana.
hanya sekedar harga diri kanda
kanda harus bisa mengutamakan rencana kita daripada

kanda harus bisa mengutamakan rencana kita daripada

Janganlah kau menangis.
Aku akan mengikuti perkataanmu.
Kenapa kamu belum tidur?